Presiden Joko Widodo mengingatkan para penerima beasiswa Lembaga Penerima Dana Pendidikan atau LPDP untuk pulang ke tanah air.
Hal tersebut disampaikan Presiden dalam sambutannya di acara puncak Festival LPDP yang diikuti para penerima serta alumni penerima beasiswa LPDP di Mall Kota Kasablanka, Jakarta pada Kamis sore.
Menurutnya, Indonesia saat ini masih membutuhkan anak-anak muda yang mempunyai visi ke depan karena Indonesia saat ini masih kekurangan sumber daya manusia yang seperti itu.
Selain itu, sejak 2019, Jokowi juga meminta Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk terus menambah anggaran LPDP dengan besaran dana LPDP pada tahun 2023 mencapai 139 triliun.
Rupiah. Setelah selesai.
Studi, berkaryalah, ilmunya jangan diendapkan untuk diri sendiri. Dan yang paling penting saya titip.
Meskipun gaji di sini mungkin lebih rendah sedikit, tetap pulang.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut para penerima beasiswa LPDP untuk berterima kasih kepada Presiden Jokowi karena menjadi salah satu figur yang serius untuk meningkatkan pendidikan di Indonesia.
Hingga saat ini ada lebih dari 200 ribu anak Indonesia.
Telah diberikan beasiswa dan disekolahkan berkat program LPDP.
Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Jokowi, tepuk tangan.
Kalian semuanya berbahagia selama dipimpin Bapak Presiden Jokowi. Jadi berterima kasihlah atas kebahagiaan itu.
Pada saat Bapak Presiden berkampanye di 2019, saya yang deg-degan, Bapak.
Karena Bapak waktu itu tidak hanya LPDP membuat dana abadi, perguruan tinggi, dana kebudayaan, dan kita sekarang sudah memenuhi seluruh janji kampanye Bapak Presiden.
Jumlah tersebut dianggap belum cukup jika Indonesia ingin maju menjadi negara
Fikri Adin, Jakarta.